Menjelang bursa pemilihan Gubernur Jawa Barat periode 2018.
DPW PKS Jawa Barat menyatakan akan berkoalisi dengan Partai Gerindra untuk memperebutkan kursi Jabar 1 2018 mendatang.
PKS juga telah menyiapkan dua nama kadernya untuk maju dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat 2018.
Dewan Pimpinan Wilayah Jawa Barat Partai Keadilan Sejahtera atau PKS secara resmi menyiapkan dua nama kadernya.
Yaitu Neti Heriawan, istri Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan, dan Ahmad Syaikhu, Wakil Wali Kota Bekasi pada Pilgub 2018 mendatang.
Dewan Pimpinan Pusat PKS akan memutuskan mana di antara dua nama tersebut yang akan maju sebagai calon gubernur.
PKS juga menyatakan akan berkoalisi dengan Partai Gerindra yang mengusung Wakil Gubernur Jawa Barat saat ini, Deddy Mizwar.
Dengan koalisi tersebut, maka PKS dan Gerindra memiliki total 23 kursi.
Ini berarti telah memenuhi.
Syarat minimal 20 kursi di DPRD Jawa Barat untuk mengajukan pasangan calon.
Gerindra sudah menyatakan mengusung itu.
Kami juga sudah kenal Pak Deddy Mizwar.
Komunikasi sangat amat intensif.
Jadi itu salah satu peluang yang terbesar yang akan terjadi.
Tapi semuanya menunggu keputusan dari DPP PKS ya.
Komposisi yang kemungkinan akan terjadi dengan koalisi ini adalah Deddy Mizwar sebagai calon gubernur.
Dan Neti Hariawan atau Ahmad Syaikhu sebagai calon wakil gubernur. Kalau nggak salah beberapa tahun yang lalu waktu
Komposisi tersebut dinilai sangat bisa terwujud mengingat PKS dan Gerindra sepakat untuk tidak berseberangan pada Pilkada serentak 2018 mendatang.
Kerjasama yang sedang digodok oleh PKS dengan Gerindra pasca kemarin di kemenangan di DKI adalah konsep sekutu partai gitu ya.
Di mana untuk Jawa Barat misalnya nanti tidak ada PKS lawan Gerindra di gubernur maupun di 16 kota kabupaten itu.
Jadi kita dalam satu kubu semuanya di 16 kabupaten kota itu.
Sebelumnya, Maret lalu, Partai Nasdem telah resmi mendeklarasikan dukungan terhadap Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Sebagai kandidat calon gubernur Jawa Barat pada Pilkada 2018 mendatang.
Revita Ditarani, Bandung.
Kondisi memprihatinkan dialami bayi berusia 6 bulan di Kabupaten Bandung Barat yang menderita hidrosefalus atau penumpukan cairan otak.
Di tengah himpitan ekonomi keluarga, kedua orang tua Rusmana harus berjuang untuk mengobati putra tercintanya.
Rusmana, bayi berusia 6 bulan penderita penyakit hidrosefalus, harus bertahan hidup di tengah himpitan ekonomi orang tuanya.
Anak laki-laki yang lahir pada 26 Oktober 2016 ini adalah putra pasangan Dadan Setiawan dan Wati, warga Kampung Pojok, Desa Jayamekar, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Kedua orang tua Rusmana.
Kesulitan membawa anak mereka berobat karena.

Rusmana masih membutuhkan biaya untuk melanjutkan pemeriksaan dan pengobatan Rusmana secara rutin. Dua kali operasi ya kondisinya.